Ya, kaum profesional yang mobile menuntut perangkat penunjang yang memiliki performa tinggi.
Mereka membutuhkan laptop yang bertenaga namun tetap ringan dan mudah dibawa-bawa agar mereka bisa bekerja dengan lebih efektif dan efisien. Meski ponsel pintar kini sudah semakin canggih dan memiliki fungsi-fungsi yang ada pada laptop, bagi banyak orang
Arsitek, ia harus bekerja dari satu lokasi ke lokasi lain.
Mengandalkan laptop buatan Jepang Fujitsu Lifebook S937 yang relatif ringan, membuat Sita lebih terbantu dalam mobilitas pekerjaannya.
Perangkat ini membantu diskusi Sita dengan timnya kian menyenangkan.
Karena laptop andalannya mendukung kemudahan presentasi dan berbagi ide.
Dengan performa tangguh, saat bekerja pun Sita tak khawatir harus bolak-balik mencas daya laptop.
Ini karena baterai tambahan laptop Fujitsu Lifebook S937 tersebut bisa bertahan hingga
Kita kan pekerja semi seni lah ya, jadi kita juga cari yang butuhnya bentuknya cantik, terus ringan juga dibawa.
karena kan kemana mana selalu sempurna
Gambar grafis itu kan butuh apa namanya prosesornya yang tinggi.
Jadi supaya kalau lagi presentasi atau lagi kerja itu nggak lambat.
Di sisi lain, Sita yakin karya-karyanya aman dan tidak dicuri orang.
Alasannya, laptop Fujitsu Lifebook S937 memiliki fitur keamanan paten yaitu Palm Secure.
Teknologi ini akan melakukan sensor terhadap pembuluh darah di telapak tangan saat memakai laptop.
Sehingga tak sembarangan orang bisa membuka laptopnya.
Fujitsu menyatakan tingkat kesalahan membuka laptop menggunakan sensor pembuluh darah telapak tangan paling rendah dibandingkan dengan sensor retina mata maupun sensor sidik jari, yaitu kurang dari 8 berbanding 100 ribu.
Itu Fujitsu memiliki fitur Erase Disk yang bisa melindungi data konsumen.
Fitur keamanan Palm Secure dan Erase Disk juga dibenamkan pada varian laptop Fujitsu lain, yaitu Fujitsu Lifebook U93.
Saat ini laptop Fujitsu Lifebook U938 adalah
Laptop teringan dengan berat mulai dari 800 hingga 920 gram sehingga mendukung mobilitas pengguna.
Laptop elegan yang terbuat dari magnesium alloy ini sangat ramping.
Meski tipis, konektor yang diberikan tetap lengkap sesuai kebutuhan pengguna.
Dengan sejumlah teknologi paten yang disematkan, Fujitsu berharap produk laptopnya bisa menjawab kebutuhan para profesional.
Ini memang kita arahnya adalah B2B, jadi kita memang arahnya ke business to business.
Mulai dari pemakai profesional muda ya, yang memang mereka entrepreneur, maupun kita mengarah ke SMB, Soho, small office, home office, baik juga yang sisi enterprise.
Kenapa? Karena semua fitur yang kita berikan adalah fitur untuk B2B, untuk bisnis.
Artinya kita memberikan security, kita memberikan mobility, kita memberikan performance.
Berbekal pengalaman lebih dari 80 tahun, Fujitsu siap mendukung.
Penggunanya meraih masa depan yang lebih baik.